Partai Gerindra dan Partai Kebangkitan Bangsa mendatangi kantor KPU untuk mendaftarkan diri sebagai calon peserta pemilu 2024.
Dengan diiringi sejumlah pejabat partai dan kader.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar datang bergantian pada Senin siang.
Partai Gerindra menjadi partai ke-17 yang mendaftar menjadi calon peserta pemilu 2024.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto berharap proses pendaftaran berjalan lancar dan kedatangannya pada tanggal 8 bulan 8 menjadi pertanda baik. Oleh Ketua dan Kepala Komisi Pemilihan Umum.
Selanjutnya, Partai Kebangkitan Bangsa menyusul sebagai partai ke-18 yang mendaftar.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menyatakan semua berkas pendaftaran sudah diserahkan.
Muhaimin berharap PKB bisa menjadi juara di pemilu.
2024. Kebetulan juga tadi saya tanya.
Sekjen ya yang mendampingi saya, waktu ada waktunya itu 15.20 tepat saya tanda tangan.
Jadi kalau diperhatikan kok 117 itu satu.
Tanggal 8, jam 15.20. Kok 8 terus yang keluar?
Jangan-jangan sudah diatur gitu.
Semoga pendaftaran ini pertama menjadikan pemilu kita semakin sehat, objektif, dan secara administrasi politik terpenuhi.
Dan menjadikan seluruh proses pemilu berjalan dengan lancar.
Yang kedua, kita mohon doa dan dukungan dari seluruh masyarakat, para kiai, para ulama, para tokoh-tokoh agama.
Agar pemilu berjalan dengan baik, lancar.
Aman, damai, dan sukses buat bangsa Indonesia.
Yang ketiga, mohon doa restu para kiai, para tokoh agama, seluruh masyarakat bangsa Indonesia.
Moga-moga PKB kali ini bisa menjadi juara pemilu tahun 2024.